Diduga dipicu utang piutang, dua organisasi kepemudaan di Bekasi, Jawa Barat terlibat bentrokan pada Selasa malam.
Bentrokan terjadi di depan halaman Polres Metro Bekasi Kota ketika kedua kubu hendak membuat laporan polisi.
Untuk melerai terjadinya bentrokan susulan, petugas terpaksa melepaskan sejumlah tembakan peringatan ke arah massa.
Wakapolres Metro Bekasi Kota sempat bersitegang saat membubarkan massa dan memberikan peringatan untuk memakai masker.
Bentrokan diduga berlatar kasus utang piutang saat pihak ormas menagih utang ke warga dari ormas lainnya di wilayah Bekasi Timur, Kota Bekasi.
Selain mengamankan puluhan orang, petugas turut mengamankan sejumlah senjata tajam.
Hingga Rabu dini hari tadi, belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian usai terjadinya bentrokan tersebut.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.